Siang, 7 jenazah korban Gunung Sinabung tiba di Rumah Sakit Umum Kabanjahe Karo dan kemudian diserahkan kepada keluarga.
Iya, usai diserahkan kepada keluarga, jenazah dibawa untuk proses pemakaman.
Pemerintah pusat melalui Kementerian Sosial akan memberikan santunan senilai 15 juta rupiah kepada ahli waris korban.
Sementara pemerintah daerah memberikan Rp2.500.000.
Saat ini pemerintah Kabupaten Karo sedang menyiapkan proses relokasi tahap 2.
Bagi lebih dari 1.600 kepala keluarga dari 4 desa yang berada dalam zona merah Gunung Sinabung.
Setiap kepala keluarga diberikan anggaran 110 juta rupiah.